Pemudik mulai memadati Stasiun Senen, Jakarta Pusat Senin siang.
Sekitar 21 ribu pemudik diberangkatkan hari ini dengan 25 kereta reguler.
Dan 4 kereta tambahan menuju Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur.
9 hari menjelang Idul Fitri, Stasiun Senen Jakarta Pusat mulai dipadati pemudik.
Sebagian pemudik ini memilih berangkat lebih awal agar lebih nyaman dalam perjalanan.
Menurut catatan pengelola stasiun, 21.000 pemudik diberangkatkan ke kota-kota tujuan di Jawa Tengah.
Yogyakarta, dan Jawa Timur pada Senin 27 Juni.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang, pihak stasiun telah menyiapkan 25 kereta reguler dan 4 kereta tambahan.
Pengelola stasiun memperkirakan jumlah pemudik akan mencapai puncaknya 3 hari sebelum Lebaran.